Saudara, 1 ton roti viral asal Thailand dimusnahkan.
Bea Cukai Bandara Soekarno-Hatta bersama BPOM Banten.
Lebih dari 2.000 bungkus makanan olahan impor dari Thailand ini.
Tidak memiliki izin edar dan dibawa penumpang dengan melebihi batas bawaan.
Sebanyak 2.564 bungkus atau 1 ton olahan makanan dari Thailand ini dimusnahkan.
Pemusnahan dilakukan dengan cara dibakar.
Menggunakan mesin insinerator di kantor Balai Karantina Hewan.
Ikan dan Tumbuhan Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Makanan dari Thailand ini merupakan sitaan petugas terhadap barang bawaan penumpang pesawat.
Yang melebihi batas bawaan yaitu 5 kg.
Ini dilakukan penindakan sebanyak
Piece itu kurang lebih jumlahnya 1 ton.
Kenapa kita lakukan penindakan terhadap makanan ini?
Karena sudah melanggar pembatasan ya, peraturan BP PON nomor 28 tahun 2003.
Yang dibatasi untuk pembawaan atau membawa penumpang itu hanya 5.
5 kg. Selebihnya.
Harus ada izin edar, harus memiliki izin edar.
Kalau tidak memiliki, makanya kita lakukan penindakan.
Milk bun adalah sejenis roti sobek yang memiliki tekstur lembut.
Dengan isian krim dan ditaburi susu bubuk serta gula halus.
Roti ini pertama kali dikenalkan sebuah kafe di Thailand.
Milk bun kemudian populer di Indonesia setelah diperkenalkan sejumlah influencer.
Yang kemudian memunculkan banyak jasa titipan untuk roti ini di Indonesia.
Di Thailand, milk bun dijual seharga
Baht atau Rp43.000.
Di Indonesia harganya bisa mencapai Rp250.000 karena biaya pengiriman.
Ada Eka Marlupi yang akan melaporkan dari Tangerang, Banten.
Eka, jadi sebenarnya yang tadi pagi dimusnahkan ini
Karena kelebihan batas bawaan penumpang.
Atau karena memang diduga ada kandungan bahan makanan yang tidak aman?
Saya sampaikan, pemirsa.
Di mana barang yang dimusnahkan tadi itu adalah barang dari kelebihan muatan dari penumpang.
Di mana diduga penumpang itu sendiri membawa untuk jasa titipan.
Karena dimusnahkan karena barang bawaan melebihi batas.
Berapa sebenarnya batas atau aturan bagi penumpang dari luar negeri?
Maksimal membawa barang bawaan berapa item dan berapa kilogram, Eka?
Ya, baik, untuk jumlah barang itu maksimal hanya boleh masuk ke Indonesia.
Atau tidak adanya disita itu 5 kg seperti itu.
Jadi bila mana nanti membawa lebih, itu untuk para penumpang untuk bersedia disita dan dimusnahkan.
Yang dimusnahkan tadi ada berapa banyak?
1 ton makanan viral dari Thailand.
Ini 1 ton ini dibawa oleh satu penumpang atau ada banyak penumpang yang membawa jasa titipan dari warga Indonesia?
Dibawa oleh satu penumpang saja.
Penumpang membawa 1 ton.
Pada saat pemusnahan bagaimana penumpang ini? Apakah
Dihadirkan atau bagaimana, Eka?
Iya, untuk penumpang sendiri tidak dihadirkan karena masih dilakukan pendalaman.
Apakah ini yang pertama kali pemusnahan roti viral dari Thailand dilakukan?
Benar, baru pertama kalinya.
Kalau kasus-kasus sebelumnya, apakah juga pernah ada yang melebihi kapasitas sebanyak 5 kg, Eka?
Kalau untuk kasus sebelumnya hanya saja penyelundupan.
Untuk kasus seperti ini baru kali pertama.
Berarti sudah ketahuan siapa yang mendatangkan roti viral Thailand ini?
Ini perseorangan atau sebuah perusahaan jasa titip atau bagaimana, Eka?
Untuk info yang kami dapat itu perorangan.
Berarti saat ini masih dalam proses pemusnahan atau sudah selesai?
Baik, Eka Marlupi, terima kasih banyak atas laporan Anda.
Melaporkan langsung dari Tangerang, Banten terkait pemusnahan 1 ton roti viral asal Thailand.